Ya, kekerasan orang tua terhadap anak menjadi permasalahan yang tak kunjung tuntas.
Seorang psikolog Ima Marta mengatakan kekerasan terhadap anak disebabkan beberapa faktor.
Dan pihak eksternal dapat menjadi penolong korban kekerasan.
Banyak halnya. Pertama-tama kemungkinan besar memang orang tua ini dalam keadaan stres.
Yang kedua, kemungkinan juga mungkin ada tekanan dari luar, artinya ada tekanan ekonomi.
Itu kan juga bisa menjadi stresor, bisa menjadi sumber stres.
Paling tidak kalau kita bisa melaporkan, sebenarnya kan di kepolisian itu udah ada unit perlindungan perempuan dan anak.
Nah, itu tuh perlu bisa dicari tahu juga, kemudian juga ke Dinsos, Dinas Sosial gitu ya.
Paling nggak dirujuk atau ke lembaga-lembaga apa namanya LSM ya.
Lembaga swadaya masyarakat setempat yang mungkin menangani hal tersebut.